Satuan Tugas Operasi Madagoraya berhasil mengendus lokasi persembunyian kelompok Mujahidin Poso.
Di bawah pimpinan Qatar alias Farel di kawasan Manggalapi, Kabupaten Sigi, Sulawesi Tengah.
Sejumlah barang bukti berupa bahan makanan, alat komunikasi, dan fasilitas pendukung kelompok teroris ini diamankan oleh Satgas.
Pasca kontak tembak antara Satuan Tugas Operasi Madagoraya dan kelompok Mujahidin Indonesia Timur pada 22 Juni 2021.
Dengan mengerahkan pasukan Polda Sulawesi Tengah yang dipimpin Irjen Polisi Abdul Rahman Baso dan Korem 132 Tadulako.
Dengan pimpinan Brigjen TNI Farid Ma'ruf.
Satgas Madagoraya melihat lokasi persembunyian kelompok MIT di Dusun Manggalapi, Kabupaten Sigi ini.
Namun saat melakukan pengecekan di lokasi tersebut, kelompok teroris telah melarikan diri dengan meninggalkan sejumlah barang milik mereka.
Berupa bahan makanan, alat komunikasi, dan alat pendukung lainnya.
Termasuk pembangkit listrik tenaga surya, ransel, dan hemok.
Temuan ini berdasarkan informasi yang disampaikan oleh warga yang curiga.
Jadi ada masyarakat menemukan pencurian di ladangnya.
Kemudian diikuti oleh masyarakat, dia menemukan sebuah base camp yang dia perkirakan bukan tempat masyarakat biasa.
Di sana kemudian ditemukan mereka sedang istirahat.
Sayangnya mereka lebih dulu melihat kita karena kita muncul dari kerendahan, mereka ada di ketinggian.
Tapi mereka kaget, 6 orang meninggalkan 4 ransel.
Hammock, tempat tidur, dan bahan makanan yang mereka curi.